Packaging, reducing the amount of plastic that's actually needed in packaging, in operations, in shipment, in transport, all these.
Itu tugas utamanya adalah menyelenggarakan itu.
Di sepanjang jalan arteri Semarang hingga Demak.
Jadi, bisa ditambahkan jika suka.
Prof, sebenarnya gencatan senjata ini awalnya sudah ada pertemuan ya Prof pada bulan Mei yang lalu.
Misalnya Telegram dipakai untuk kegiatan terorisme.
Menurut Sujarwoto, ilmuwan sosial Universitas Brawijaya yang meneliti tentang fenomena bahan bakar plastik di Pagak.
Nicole yang berusia 11 tahun saja tampak piawai memainkannya ya.
Misalkan biasanya kan kalau di sekolah kan ada dua tuh.
Jadi jangan hanya mengejar akhirat.
Inilah yang menjadikan setiap berita yang disajikan oleh CNN Indonesia dipercaya oleh publik.
Menurut psikolog, senyuman yang dibuat-buat pun tak sepenuhnya buruk.
Kamboja 2023, 5 atlet putra dan 5 atlet putri.